Korban jiwa akibat kasus kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang saat ini mencapai 45 orang.
Dan akhir pekan ini Polri mengatakan akan ada penetapan tersangka di balik kasus ini ke depannya.
Dengan dugaan sementara tindak pidana kelalaian.
Sementara itu muncul desakan dari Koalisi Masyarakat Sipil agar Menkumham Yasonna Laoly
Dan Dirjen Pas Reinhard Silitonga untuk mundur dari jabatannya karena dianggap
Pemerintah turut ikut andil dalam melakukan kelalaian mitigasi peristiwa menyedihkan ini.
Kita bahas dari perspektif media bersama dua narasumber kami malam hari ini.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, Fani.
Gimana semuanya kabarnya, sehat ya?
Alhamdulillah, senang sekali mendengarnya.
Kalau gitu saya ke Mas Revo dulu deh ya.
Mas Revo, bagaimana Anda dan CNN Indonesia khususnya dalam media coverage atas kasus ini?
Melihat pertanggungjawaban paling besar ada di pundak siapa?
Ya, Van, ini kan kejadian yang memprihatinkan ya.
empat puluh lima orang ya total
Ya kalau sekarang penyelidikan sedang berlangsung oleh.
Tapi bagaimanapun Dirjen Pas dan Menteri Hukum dan HAM harus atas kasus ini.
Karena kan sudah rahasia sebenarnya.
Kalau lapas itu.
Jadi kapasitasnya penuh gitu.
Di mana-mana hampir semua lapas yang ada itu kapasitasnya di atas kemampuannya.
Saya tidak bisa membayangkan pada malam itu.
Kemudian mereka bagaimana.
Apa istilahnya itu ya.
Kemudian bagaimana dengan
Kalau misalkan terjadi kejadian darurat, kebakaran, ini kan sebuah keniscayaan.
Lembaga pemasyarakatan itu punya mekanisme.
Misalkan terjadi kebakaran, apa yang harus dilakukan?
Bagaimana mekanisme penyelamatannya?
Mungkin ada ketakutan.
Napinya nanti kalau melarikan diri bagaimana?
Tapi dan kejadian kebakaran, gempa bumi, dan apa pun itu kan sebuah keniscayaan.
Para banjir dan sebagainya.
Itu kan tsunami, Pak.
Itu kan sebuah keniscayaan.
Jadi artinya harus
Mekanisme evakuasinya.
Sampai kalau ya naudzubillah.
Kita juga inginkan.
Atau kalau misalkan terjadi tsunami.
Bagaimana cara
Rapi.

apakah ini kesengajaan
sekarang sudah dikonsumsi oleh polis
Kemudian jadi sebuah musibah.
Atau.
ternam banjir dan lain lain
Kesengajaan atau tidak. Sekarang.
Selidiki polisi. Tapi kalau misalnya jadi sebuah kebakaran atau hal apa bumi, tsunami, banjir, dan lain-lain, harusnya ada prosedur yang bisa dilakukan sehingga tidak memakan korban jiwa seperti sekarang. Ini 45.

Kalau Mas Elvan gimana?
Kasus di Lapas Tangerang ini sebetulnya lebih dari kecelakaan ya.
Tapi ini merupakan sebuah tragedi kemanusiaan.
Ada 45 orang yang meninggal dunia sampai hari ini.
Dan kemudian masih ada 6 orang yang dirawat dengan luka bakar yang cukup serius.
Kalau kita merunut kepada konferensi pers pertama.
Menkumham Yasona Lauli.
Beliau menyampaikan bahwa sebetulnya memang lapas ini selain tadi Mas Revo sampaikan over capacity.
Juga bangunannya sudah tua.
Jadi strukturnya sudah tidak mampu.
Namun aliran listriknya itu melebihi kapasitas gitu kan.
Artinya ada kesadaran di dalam sistem di Kemenkumham, di Dirjenpas gitu.
Tahu situasinya sebetulnya.
Dan persoalannya kenapa kemudian kok tidak ada perbaikan.
Tidak ada renovasi segala macam.
Kalimat yang muncul sekarang adalah evaluasi dan evaluasi.
Tapi korban sudah berjatuhan bukan hanya kali ini.
Kasus over capacity juga sering terjadi di lapas-lapas sebelumnya.
Dan juga banyak sekali masalah seperti ini.
Dan sekarang harus memakan korban sebesar itu.
Jadi ini sekali lagi saya tegaskan ini adalah tragedi kemanusiaan, Fani.
Dan karena itu kalau kita melihat perkembangan dari penyidikan di kepolisian.
Kan seperti disampaikan tadi sudah ada dugaan kelalaian yang mengakibatkan kematian.
Saya kira itu harus diusut sampai tuntas dan harus ada yang bertanggung jawab.
Itu secara hukum ya, Fani ya.
Tapi kita juga perlu menarik, perlu memantau betul.
Itu kan secara hukum.
Tapi dari segi kesadaran sebagai penyelenggara negara.
Saya kira sampai saat ini belum ada pertanggungjawaban yang konkret.
Seperti yang disuarakan oleh banyak teman-teman LSM.
Tadi Mas Revo juga sampaikan.
Saya kira harus ada yang mengundurkan diri, Pak.
Kenapa? Karena korban yang berjatuhan sangat banyak.
Dan itu murni karena kelalaian seperti yang sudah disampaikan oleh Menkumham Yasona.
Bahwa ini bangunan lama, over capacity bermasalah.
Dan kenapa masih orang masih juga dibiarkan.
Pembiaran seperti ini harus ada yang dipecat menurut saya.
harus ada yang bertanggung jawab
Oke, Mas Elvan, berarti permintaan maaf dari Menkumham menurut Anda sudah cukup atau belum?
Saya kira kalau ini dua hal yang berbeda ya, Fani ya.
Menuntut kerelaan keluarga, meminta kerelaan keluarga dengan meminta maaf.
Dengan memberikan santunan 30 juta.
Tadi tahu kan, kemudian itu juga kontroversi.
Karena jumlah 30 juta juga dirunut dari mana.
Juga sedang dikritik oleh teman-teman LSM hari ini. Tapi
Namun demikian saya bedakan antara sebuah permintaan maaf dengan sebuah responsibility.
Artinya pemerintah juga harus berani gitu menunjukkan bahwa ini evaluasi total.
Tanpa harus menunggu kasus hukum.
Karena sebuah pertanggungjawaban sebagai penyelenggara negara itu juga penting.
Selain juga menunggu penegakan hukum begitu, Fani. Oke.
Bicara mengenai pengurusan lapas, ini mungkin pertanyaan yang lebih tepat dikasih ke Mas Revo.
Ini kalau misalnya melihat polemik sarana dan juga prasarana lapas.
Kemudian sistem yang berjalan.

Kemudian masalah overkapasitas.
Ini kan katanya Mas Elvan tadi bukan pertama kali dikeluhkan gitu.
Dan Mas Revo juga tahu sebab CNN Indonesia pernah membuat seri liputan mengenai permasalahan lapas di Indonesia.
Nah, menurut Mas Revo, apa yang membuat masalah ini laten ada di Indonesia?

Selama bertahun-tahun itu jaranglah kita mendengar ada pembangunan lapas baru.
Sementara jumlah penduduk kita bertambah.
sementara jumlah penduduk kita bertambah
Kemudian ada juga pengaturan narapidana.
Apakah misalkan narapidana yang pengguna
Ini kan diskusi lama ya, Van.
Kayak misalnya kalau misalkan ada.
Apakah semua pelanggaran hukum ya.
kita bukan sebut kesehatan ya

Apakah semua pelanggaran hukum itu harus di

Mana yang bisa masuk dalam kategori.
Misalkan dia, kita kalau melihat di film-film atau di referensi di negara-negara maju itu kan ada yang ditahan di rumah ya, Van.
Yang kakinya dikasih gelang sehingga dia tidak ke mana-mana, misalnya seperti itu ya.
Kan nggak semuanya berarti harus masuk penjara.
Mungkin dalam skala tertentu mana yang harus didenda sosial.
Misalnya menjadi setiap hari harus membersihkan taman gitu.
dari jam enam sampai jam tujuh
dari jam enam sampai jam tujuh
Mana yang harus direhabilitasi kalau misalkan dalam kasus kasus narkotika gitu.
Mana yang harus misalnya menjadi tahanan rumah.
Itu kan macam-macam ya.
Sehingga tidak semua pelanggaran hukum itu harus masuk dalam penjara.
Itu mungkin yang harus dirumuskan lagi dalam undang undang kita ya.
Terkait dengan kejahatan ini.
KUHP lah gitu.
Artinya ini PR-nya besar, panjang gitu.
Yang memang harus selain masalah infrastrukturnya, masalah regulasinya juga atau masalah hukumnya ya.
Itu juga harus didiskusikan lagi lah. Gitu.
Beban lapas itu tidak tinggi.
Kalau sekarang ini seiring pertambahan penduduk yang semakin besar, tapi kita kan juga nggak pernah nyaris ya, jarang kita mendengar ada pembangunan lapas baru atau apa.
Laju pertambahan penduduk yang artinya ketika.
Kalau misalkan banjir bagaimana, kalau misalkan terjadi huru hara seperti apa.
Kemudian bahkan sampai misalnya terjadi letusan gunung api dan tsunami seperti apa.
Itu yang harus dipikirin sebenarnya.
Nah, kasus ini seharusnya selain tadi harus ada yang bertanggung jawab.
Ini juga harus menjadi momentum perbaikan lapas ke depan.
Oke, jadi pengawalan media selama ini, liputan-liputan yang kita bikin selama ini gitu.
Untuk menjadi alarm perbaikan lapas tersebut dirasa belum cukup ya, Mas Revo?
Ya, kita kan pernah beberapa kali ya, kita itu membuat liputan khusus terkait dengan lapas ini.
Ada beberapa kali dan bahkan barnya aja kalau misalkan kita lihat visualnya pada waktu itu.
Bagaimana narapidana misalnya sampai harus tidur kamar mandi misalnya kan.
Bahkan di kamar mandinya itu nggak cuma satu orang gitu.
Bahkan dibuat kayak semacam pakai sarung kemudian gantung gitu.
Ya. Seperti orang yang di apa istilahnya itu hamuk gitu ya.
Sarungnya dibuat sebagai hammock gitu untuk tidur menggantung gitu.
Jadi artinya memang kita melihat secara visual beberapa liputan kita mendalam terkait dengan lapas.
Kita tahu over capacity dan kita sudah menyuarakan itu sejak.
Sejak awal-awal CNN Indonesia berdiri lah ya, kita sudah membuat laporan ini.
Jadi ya sekarang ada kejadian.
Tragedi kemanusiaan yang seharusnya ini memperkuatlah bahwa ada banyak hal yang harus dibenahi oleh pemerintah.
Iya, kalau sudah jatuh korban jiwa tapi tidak mau berbenah sih itu sangat disayangkan ya Mas Revo.
Saya kembali ke Mas Elvan nih. Tadi kalau misalnya Mas Elvan mengatakan yang bertanggung jawab atau yang mundur, ini ada sekaligus ada tuntutan.
Karena beredar tuntutan dari koalisi masyarakat sipil yang mendesak beberapa pihak seperti Menkumham dan juga Dirjenpas untuk mundur.
Tapi apakah menurut Mas Elvan
Tuntutan mundur atau mundurnya seseorang ini dirasa cukup untuk membuat perubahan ke depannya?
Saya kira begini, seperti tadi disampaikan Mas Revo juga ya, yang kita bahas sebelumnya.
Jadi pembangunan lapas itu, Fani, itu tidak pernah jadi solusi untuk over capacity.
Jadi kalau mau mencari solusi over capacity, sistem hukum kita yang harus diperbaiki.
Jadi banyak hal yang bisa dilakukan pemerintah dan banyak saran juga dari teman-teman LSM dan banyak.
Diskusi dengan para akademisi.
Misalnya dengan mengoptimalkan tahanan kota atau tahanan rumah.
Kalau orang baru punya kesalahan sekali gitu misalnya, dan kesalahan itu dirasa ringan gitu berdasarkan putusan hakim.
Mungkin bisa juga diberi hukuman sosial gitu.
Kemudian jadi kita tuh perlu di situ sebetulnya.
Pemerintah harus mengumpulkan akademisi, pakar-pakar hukum untuk mencari solusi bersama.
Pembangunan lapas sekali lagi bukan solusi untuk over capacity.
Itu kayak istilahnya kalau ini kurang ya ditambah, ditambah, ditambah.
Itu sama teori kayak macet itu, Fani.
Jadi macet jalan yang ditambah juga nggak jadi solusi, harus ada perubahan regulasi.
Lalu apakah mundur itu cukup untuk memperbaiki?
Sebetulnya menteri sudah berganti berapa kali, Fani.
Dirjen Pas juga berganti berapa kali.
Pertanyaannya, selesai nggak masalahnya?
Dan kemarin ini yang terakhir ini, kasus terakhir di Lapas Tangerang ini betul-betul menjadi tragedi.
Saya kemarin diskusi dengan teman-teman di redaksi.
Saya bilang ini harusnya presiden yang turun untuk bicara gitu.
Karena meskipun mereka tahanan, mereka juga warga negara yang juga punya hak asasi manusia yang harus dilindungi gitu.
Dan ini cukup banyak loh ini.
Banyak ini korbannya saya jelaskan.
Jadi tidak bisa hanya dengan meminta maaf, ngasih sumbangan dan selesai.
Dengan orang mundur dan selesai tidak.
Artinya harus ada evaluasi menyeluruh.
Kalau sudah begini sebetulnya, kalau menteri saja sudah konferensi pers kemarin dan menyatakan semua persoalannya.
Beliau berjanji untuk mengevaluasi, tapi sambil bercerita tentang masalahnya.
Banyak lapas yang sudah tua, banyak lapas over capacity.
Kemudian banyak apa namanya kesalahan-kesalahan.
Tadi listriknya kegedean daripada kapasitas infrastruktur dan lain-lain.
Sebenarnya sang menteri sedang bercerita tentang persoalan yang sedang dihadapi dan belum tuntas.
Menurut saya harus ada level di atasnya yang turun tangan.
Bisa saja menteri koordinator dan kalau perlu presiden.
Karena ini harus dicari solusi bersama.
Artinya kalau seorang yang dipercaya hari ini tidak bisa menyelesaikan masalah ini.
Kenapa harus dipertahankan?
Kebetulan katanya presiden juga ini isu desas-desus nggak apa-apa sedikit keluar.
Katanya mau ada reshuffle gitu kan.
Ya, ini mungkin kesempatan.
Kalau nggak diganti ya paling nggak ada peringatan keras gitulah.
Supaya ada perbaikan-perbaikan ke depan.
Semoga kelihatan ya bentuk konkretnya dalam ke depan itu.
Itu adalah langkah selanjutnya yang harus diambil oleh kementerian dan juga orang yang di atas ya menurut Mas Elvan.
Kalau menurut Mas Revo sendiri seperti apa?
Singkat saja Mas Revo.
Ya, sama seperti yang tadi ya, Fani.
Kalau memang ini kan ada momentum ya.
Jadi emang satu harus ada yang bertanggung jawab.
Ini momentum untuk perbaikan lapas ke depan gitu.
Mulai dari sistemnya, sistem pemidanaannya.
Apakah semuanya harus pada lapas?
Kemudian yang ketiga kemudian mereview juga.
Karena memang beban lapasnya ini luar biasa, Van.
Jadi memang harus solusi bahwa apakah semuanya bergantung pada pemidanaan.
Kemudian pemidanaan penjara maksud.
Kemudian bagaimana ini dengan yang jumlah orang yang kemudian kalau misalkan sudah dilakukan alternatif pemidanaan.
Kalau misalkan masih over capacity.
Seperti apa nanti ini solusinya.
Banyak ya negara-negara maju itu yang mempunyai sistem manajemen lapas dengan baik.
Sebenarnya kan kita tinggal nyontek aja.
Nggak perlu bikin.
Untuk melakukannya.
Sudah ada yang sudah punya yang lebih bagus.
Ini tinggal di copy.
Baik, baik, baik.
Ya, tinggal kemauan tersebut untuk apa ya namanya?
Mengejawantahkannya secara real gitu di lapangan.
Yang kita tunggu seperti itu ya, Mas Revo.
Kita akan lanjutkan kembali dialog.
Masih terkait dengan topik hak asasi kemanusiaan.
Tapi berkaitan dengan topik yang lain juga.
Kita akan lanjutkan kembali CNN Indonesia Newscast.
Kita kembali setelah jeda berikut ini.